Apanya, kopi, hard copy-nya belum sampai sama dia.
Belum sampai, hanya ada berita-berita dan ada screenshot.
Akhirnya dia minta apa dulu, karena nggak ada hard copy panggilan, belum sampai. Gitu.
Jadi belum sampai dia panggilan hard copy-nya.
Dia tahu ada yang dari Pemda kirim itu, tapi hard copy kan dia nggak ada.
Nanti kalau dia bilang saya datang, ini benar apa-apa ini nanti jadi.
Bukan, bukan, bukan. Dia belum dapat hard copy-nya.
Jadi ya udah, saya bilang udahlah bikin aja surat, bilang bahwa kamu belum dapat itu, mana tahu ada.
Hard copy belum dapat, dia di Jakarta.
Kemarin itu ada urusan bisnis, dia belum dapat dia.
Kalau sudah dapat nanti memenuhi Pak panggilan?
Oh ya pasti dong, ya itu warga negara yang baik harus begitu.
Sedianya putra Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly, Yamitema Laoly akan diperiksa oleh KPK sebagai saksi untuk Kadis PUPR Kota Medan nonaktif Isa Ansyari.
Tersangka kasus dugaan suap terkait proyek dan jabatan di pemerintah Kota Medan tahun 2019.
PLH Kepala Biro Humas KPK Kristelina Ges mengatakan KPK akan menjadwalkan ulang pemanggilan Yamin Maloli pada 12 November 2019.
Selanjutnya saksi yang tidak hadir adalah atas nama.
Yamitema Laoly, wira swasta, diperiksa untuk saksi IA, tersangka IA, suap terkait dengan proyek dan jabatan pada pemerintahan Kota Medan tahun 2019.
Surat panggilan belum sampai kepada yang bersangkutan dan pemeriksaan mudah-mudahan dijadwalkan ulang.